M, 60 tahun, warga Serang Panjang, Kabupaten Subang, Purwakarta, Jawa Barat.
Digelandang petugas ke ruang pemeriksaan di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Kakek empat cucu itu diringkus petugas karena terbukti telah melakukan tindakan asusila.
Kepada gadis berusia 17 tahun.
Aksi bejat tersangka terjadi di rumah korban ketika tersangka hendak menagih utang kepada orang tua korban.
Orang tua korban bercerita jika anaknya diduga kemasukan setan.
Tergoda kemolekan tubuh korban, pelaku langsung mengaku mampu mengusir roh jahat dari tubuh korban.
Namun bukannya mengobati, tersangka malah melakukan tindakan asusila.
Aksinya terungkap setelah korban bercerita kepada orang tuanya yang langsung melapor ke polisi.
Tersangka ditangkap di rumahnya di Subang.